Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meminta Kementerian Kesehatan memberikan data pasien yang terjangkit COVID-19.
Menurut Anies, keterbukaan data dan informasi ini adalah arahan Presiden Joko Widodo yang harus segera dilaksanakan oleh Kementerian Kesehatan.
Anies juga meminta pemeriksaan pasien tidak terpusat tapi diserahkan juga ke daerah.
Apresiasi sekali kami sampaikan kepada Bapak Presiden yang telah mendorong transparansi data atas kasus-kasus confirm positif.
Dan juga mendorong koordinasi dengan pemerintah daerah.
Karena itu kami berharap pada Kementerian Kesehatan untuk menjalankan arahan Bapak Presiden.
Khususnya pada kecepatan dan transparansi atas hasil pengetesan pada orang-orang yang diduga memiliki atau terjangkit COVID-19.
Ini memang perlu dilakukan secara cepat.
Karena kita tahu hari ini tadi saja baru diumumkan tadi jumlahnya 60.
2 hari yang lalu 30.
Kami di Jakarta perlu mengetahui siapa saja, di mana saja, sehingga kita bisa langsung melakukan tracing.
Ke beberapa hari ke sebelumnya, berkegiatan di mana saja, dengan siapa saja, berkontaknya dengan siapa saja.
Itu dikerjakannya oleh Dinas Kesehatan.
Jadi dinas kesehatan kita.
Selama beberapa minggu ini itu yang dikerjakan terus.
Menjangkau setiap orang yang pernah berinteraksi, yang punya potensi, sehingga mereka dipantau, dites.
Tapi kalau kita tidak melakukan itu dengan cepat, maka penyebaran menjadi lebih luas lagi.
Karena itu kita berharap sekali bahwa arahan Bapak Presiden untuk koordinasi dengan daerah itu.
Dilakukan juga dengan pengujian tidak dilakukan terpusat di Litbangkes saja.
Tapi juga bisa dilakukan di Jakarta.